Salah satu daerah yang terdampak paling parah adalah Kelurahan Patobo.
Kelurahan Petobo yang terletak di Palu bagian selatan hilang bak ditelan bumi.
Ratusan orang tewas.
Inilah Kelurahan Petobo, sebuah permukiman asri yang terletak di Kota Palu bagian selatan.
Menurut data pemerintah Kota Palu, Kelurahan Petobo dihuni lebih dari 8.000 jiwa.
Namun dalam sekejap, Kelurahan Petobo menghilang bak ditelan bumi.
Ganasnya gempa bumi yang mengguncang Sulawesi Tengah membuat kontur tanah bergeser hingga menimbulkan longsor.
Perut bumi memuntahkan lumpur, menenggelamkan rumah, kendaraan, jalan,
Hingga menyeret Petobo.
Bahkan, banyak pula bangunan yang tertimbun hingga 8 meter di bawah tanah.
Lumpur yang tiba-tiba muncul dari permukaan tanah menyapu seisi daratan.
Kelurahan Petobo pun porak-poranda.
Permukiman Petobo sesaat berubah menjadi lautan lumpur.
Sehingga diduga masih banyak korban yang belum ditemukan.
Petobo merupakan salah satu permukiman yang paling parah terkena dampak gempa.
Sebelumnya, masyarakat dihebohkan dengan beredarnya video yang menampilkan fenomena tanah dan lumpur bergerak.
Pasca gempa bumi dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah.
Dalam laman Twitternya,
Kepala Pusat Data dan Informasi BNPB, Sutopo Purwonugroho,
Menjelaskan bahwa fenomena tanah bergerak disebut fenomena likuifaksi.
Di mana tanah berubah menjadi lumpur seperti cairan.
Dan membuat bangunan yang berada di atasnya ikut bergerak dan kehilangan kekuatan.
dynamite masyarakat negara apa yang tahu kalau zaman
Presiden Republik Indonesia Insinyur Haji Joko Widodo.
Beserta Ibu Negara Ibu Iriana Joko Widodo.
Yang kami muliakan, Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia pada masanya.
Presiden RI kelima, Profesor Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri.
Wakil Presiden ke-6 Jenderal TNI Purnawirawan Tri Sutrisno beserta Ibu.
Wakil Presiden ke-9 Dr. Haji Hamzah Haz MA, PhD, beserta Ibu.
Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Dr. Andes Haji Muhammad Jusuf Kalla.
Yang kami muliakan pimpinan Lembaga Tinggi Negara, Ketua MA Republik Indonesia.
Ketua KY Republik Indonesia, Wakil Ketua DPR RI, Wakil Ketua DPD RI.
Yang kami hormati para duta besar negara sahabat, para menteri Kabinet Indonesia Maju,
Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa beserta Ibu.
Para Ketua Komisi Negara setingkat, Ketua Bawaslu, Ketua KPU, Ketua Dewan Kemajuan OJK,
Ketua PPATK Jaksa Agung, Sekretaris Kompolnas beserta Komisioner Kompolnas.
Para ketua partai politik atau yang mewakili, para kepala lembaga pemerintahan dan kementerian.
Kepala BIN RI.
Kepala BNN, Kepala BNPT, dan Kepala LAN, para Kapolri pada masanya, Wakapolri, Komjen Pol,
Dr. Andes Gatot Edi beserta pejabat utama Mabes Polri, Ibu Ketua Umum Bhayangkari, Nyonya.
Juliati Sigit Prabowo, beserta pengurus Pusat Bhayangkari dan Yayasan Kemala Bhayangkari.
Para pimpinan komisaris dan dirut pada BUMN, pimpinan organisasi kemasyarakatan, para tokoh agama.
Ulama, cendekiawan muslim dan tokoh masyarakat, para atase kepolisian, negara sahabat dan partnership Polri.
Para ketua umum organisasi kemasyarakatan, para ketua umum organisasi kepemudaan dan kemahasiswaan,
Anggota TNI Polri dan aparatur sipil negara, Forkopimda, provinsi, kota, dan kabupaten yang hadir secara virtual.
Serta para hadirin tamu undangan yang kami hormati.
Pertama-tama, mari kita panjatkan puji syukur kehadirat.
Tuhan Yang Maha Esa.
Hari ini kita telah mengikuti rangkaian Hari Bhayangkara ke-76 tahun 2022 dalam suasana penuh kekhidmatan.
Momentum ini merupakan suatu kehormatan dan kebanggaan bagi kami atas kesediaan Bapak Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu Negara memimpin upacara peringatan Hari Bhayangkara di tengah padatnya tugas kenegaraan.
Dan sekembalinya dari misi perdamaian dalam membuka ruang dialog Ukraina dan Rusia.
Kami berkomitmen untuk memegang teguh seluruh amanat Bapak Presiden dan kami akan jadikan pedoman dalam pelaksanaan tugas ke depan.
Tidak lupa kami mengucapkan terima kasih kepada para tamu undangan yang telah hadir pada hari yang sangat bersejarah bagi Polri.
Pada kesempatan yang berbahagia ini, atas nama keluarga besar Polri, kami mengucapkan terima kasih dan apresiasi setinggi-tingginya atas dukungan dari Bapak Presiden Republik Indonesia.
Anggota DPR RI.
Anggota DPD RI, TNI, dan para pimpinan lembaga tinggi negara, para pimpinan kementerian lembaga, mitra kerja, dan seluruh masyarakat.
Sehingga Polri dapat terus melakukan tugas pokok dan pengabdian terbaiknya.
Kami juga mengucapkan terima kasih dan memberikan penghargaan setinggi-tingginya atas kerja keras, pengabdian, pengorbanan, dan perjuangan para sesepuh dan pendahulu Polri.
Seluruh personel Polri, Bayangkari, dan seluruh pihak yang tidak dapat kami sebutkan.
kami juga mengucapkan terima kasih dan memberikan penghargaan setinggi tinggi atas kerja keras pengabdian dan pengorbanan dan seluruh pihak yang tidak dapat kami sebutkan
Pada peringatan Hari Bhayangkara ke-75 tahun lalu, Indonesia berada dalam situasi sulit akibat adanya varian Delta.
Saat itu, Polri bersama stakeholder lain mengerahkan seluruh sumber daya untuk fokus pada penanganan pandemi COVID-19.
Alhamdulillah pandemi COVID-19 di Indonesia dapat terkendali, sehingga aktivitas dan event-event.
Baik nasional maupun internasional dapat berjalan kembali serta diharapkan memberikan multiplier effect.
Dan juga nama baik Indonesia di mata dunia.
Seiring dengan kembalinya aktivitas masyarakat, maka di sisi lain, khususnya kemerdekaan menyampaikan pendapat di muka umum.
Dapat berjalan kembali dalam rangka menjamin ruang-ruang demokrasi dan kebebasan berpendapat.
Maka Polri harus mampu menjalin komunikasi publik yang baik dengan mahasiswa, elemen buruh, dan kelompok-kelompok masyarakat lainnya.
Sehingga sebagai contoh,
Aksi unjuk rasa May Day Fiesta serta aksi unjuk rasa besar lain dapat berjalan dengan aman dan lancar.
Meskipun melibatkan massa dalam jumlah besar.
Di tengah kemunduran demokrasi 74 negara di dunia,
Indeks Demokrasi Indonesia tahun 2021 menunjukkan tren peningkatan tertinggi dalam 5 tahun terakhir ke angka 6,.
Dari sebelumnya 6,30 menurut Economic Intelligence Unit.
Setelah 2 tahun terhenti akibat pandemi, telah diperbolehkan kembali atas kebijakan Bapak Presiden.
Mengingat situasi pandemi telah terjadi.
Maka Polri dan stakeholder terkait melakukan berbagai strategi antisipasi.
Yang pertama adalah bagaimana mengurangi kemacetan dan kecelakaan lalu lintas melalui program mudik bersama.
Pengaturan jadwal libur, pengendalian mobilitas lalu lintas.
Dengan indikator.
Volume kendaraan yang terukur.
Alhamdulillah, kegiatan mudik dapat berjalan lancar.
Angka kecelakaan menurun dan tidak terjadi kemacetan yang berarti.
Kedua, bagaimana mencegah lonjakan COVID-19 pasca liburan?
Maka dilakukan berbagai strategi, antara lain vaksinasi booster sebagai syarat perjalanan mudik.
Selanjutnya untuk meringankan beban masyarakat.

selanjutnya untuk meringankan beban masyarakat

selanjutnya untuk meringankan beban masyarakat
Bantuan sosial untuk menggerakkan perekonomian dengan mempercepat penyaluran bantuan tunai PKLWN sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Ke depan kami akan terus siaga dan melakukan pengendalian pandemi COVID-19.
Khususnya menghadapi varian baru BA4 dan BA5 dengan penerapan protokol kesehatan.
Dan meningkatkan capaian vaksinasi booster sesuai arahan Bapak Presiden.
Saat ini kita kembali dihadapkan pada tantangan tugas yang berat.
Seperti yang telah disampaikan Bapak Presiden.
Tekanan global ini berdampak pada seluruh sendi-sendi kehidupan.
Tantangan baru termasuk jenis-jenis kejahatan dimensi baru yang belum pernah ada pun saat ini bermunculan.
Eskalasi geopolitik Rusia-Ukraine menyebabkan supply shock.
Sehingga menimbulkan kenaikan harga dan kelangkaan berbagai komoditas pangan dan energi.
Di Indonesia, dampaknya dirasakan langsung masyarakat dengan terjadinya kelangkaan dan kenaikan harga minyak goreng.
Polri bersama stakeholder terkait melakukan pengawasan dari hulu ke hilir.
Dalam rangka menjamin ketersediaan dan stabilitas harga minyak goreng.
Serta menyalurkan BLT minyak goreng kepada masyarakat penerima manfaat.
Selain itu, krisis ekonomi global juga mengakibatkan inflasi di berbagai negara melompat drastis.
Indonesia berhasil menahan laju inflasi dengan upaya pemerintah yang tetap memberikan subsidi terhadap beberapa komoditi.
Untuk menjaga hal tersebut, maka pemerintah terus

Fokus kebijakan pemerintah adalah melakukan pemulihan ekonomi nasional.
Dengan dukungan reformasi struktural untuk mewujudkan transformasi ekonomi.
Untuk itu, Hari Bhayangkara ke-76 mengangkat tema.
Polri yang presisi mendukung pemulihan ekonomi dan reformasi struktural.
Untuk mewujudkan Indonesia tangguh.
Indonesia Tumbuh sebagai wujud dukungan Polri kepada pemerintah.
Sebagai upaya pemulihan ekonomi tersebut,
Maka pemerintah harus menjaga kondisi perekonomian dengan menerapkan strategi pemulihan ekonomi.
Melalui berbagai kegiatan, antara lain.
Hilirisasi industri, penyiapan 18 kawasan ekonomi khusus.
Kawasan strategi pariwisata nasional.
Melanjutkan pembangunan infrastruktur serta berbagai program food estate.
Yang tersebar di seluruh Indonesia.
Untuk meningkatkan pemerataan pertumbuhan ekonomi.
Menciptakan ketahanan pangan dan energi.
Polri juga memberikan dukungan melalui Satgasus Pencegahan Korupsi.
Satgas Kawal Investasi dan Satgas Mafia Tanah.
Untuk mencegah potensi kebocoran pendapatan negara.
Serta mendorong iklim kemudahan dan kepastian berinvestasi.
Untuk mengawal kebijakan terhadap ketahanan pangan.
Maka Polri juga membentuk Satgas Pangan.
Pemerintah telah mencanangkan.
Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Untuk menjaga pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Dan meningkatkan perekonomian masyarakat.
Polri saat ini berada di urutan ketiga realisasi tertinggi.
Pemanfaatan dan penggunaan produk dalam negeri.
Selanjutnya Polri juga mengoptimalisasi.
Pemanfaatan teknologi informasi.
Dalam memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Yang bertujuan untuk mempermudah jangkauan terhadap layanan kepolisian.
Sampai titik-titik terjauh.
Mengurangi interaksi petugas dan masyarakat.
Sehingga menghilangkan potensi penyimpangan.
Dan meningkatkan PNBP melalui Polri.
Polri juga berupaya mewujudkan satu data Polri.
Untuk membangun sistem yang terintegrasi.
Dan big data kepolisian.
Untuk mewujudkan pemolisian prediktif.
Pelayanan kepolisian berbasis teknologi.
Polri juga fokus terhadap pelayanan pada kelompok rentan.
Seperti perempuan, orang tua, anak lansia, dan kelompok disabilitas.
Pusdokes Polri juga telah dikembangkan.
Untuk semakin mendukung peningkatan layanan kesehatan.
Kepada masyarakat dan anggota Polri.
Terkait dengan reformasi birokrasi.
Tahun ini Polri berhasil mempertahankan.
Capaian laporan keuangan wajar.
Tanpa pengecualian 9 kali berturut-turut.
Juga menambah Satker Satwil dengan predikat.
WBK sebanyak 27 satuan, dan WBBPM sebanyak 78 satuan.
Alhamdulillah upaya tersebut dinilai positif oleh masyarakat.
Survei Litbang Kompas menunjukkan 83.
Persen masyarakat menilai pelayanan kepada masyarakat sudah baik.
Tentunya dalam memelihara keamanan dan ketertiban masyarakat.
Polri mengedepankan upaya pencegahan.
Sesuai dengan pola pemolisian prediktif.
Penegakan hukum dilakukan dengan prinsip-prinsip keadilan restoratif.
Terhadap hal-hal yang mencederai rasa keadilan masyarakat kecil pencari keadilan.
Kita juga tidak ragu-ragu terhadap kejahatan yang meresahkan dan merugikan masyarakat.
Memecah belah persatuan dan kesatuan.
Dan tetap melakukan penegakan hukum dengan tegas.
Sebagai ultimum remedium dengan berpedoman pada keadilan.
Kemanfaatan hukum serta menjunjung tinggi hak asasi manusia.
Struktur organisasi Korps Brimob Polri juga telah dikembangkan.
Sehingga siap menghadapi berbagai ancaman di seluruh Indonesia.
Korps Brimob Polri saat ini dipimpin oleh Komisaris Jenderal Polisi.
Dengan penambahan pasukan Brimob di wilayah barat.
Tengah dan Timur yang dipimpin oleh Brigadir Jenderal Polisi.
Densus 88 anti teror Polri diperkuat untuk mengamankan agenda nasional dan internasional.
Dari ancaman terorisme.
Saat ini Polri juga memprioritaskan upaya pencegahan.
Berupa kontraradikalisasi, pengarus utamaan moderasi beragama.
Reedukasi dan internalisasi nilai-nilai budaya dan wawasan kebangsaan.
Sejak dalam masa penyidikan.
Namun, terhadap jaringan terorisme yang membahayakan masyarakat.
Polri telah melakukan penegakan hukum dan mengamankan 142 tersangka terorisme.
Terkait dengan percepatan pembangunan kesejahteraan di Papua.
Polri mengubah pola operasi dengan mengedepankan pendekatan soft approach.
Melalui pembangunan pendidikan, kesehatan, keagamaan, perekonomian,
Kebudayaan dialog dengan mendorong program Bimas Noken.
Polri juga secara intensif melakukan penggalangan.
Pada masyarakat yang melibatkan tokoh agama, adat, dan masyarakat.
Untuk mendorong program pembangunan pemerintah untuk mewujudkan kesejahteraan.
Dan mendukung DOB.
Namun Polri tetap waspada terhadap kelompok KKB dan KKP.
Yang akan melakukan tindakan anarkis dan menimbulkan korban jiwa.
Selain tantangan dari luar, Indonesia juga menghadapi tantangan.
Yang berasal dari karakteristik negara Indonesia.
Memiliki iklim tropis, disertai perubahan cuaca secara ekstrim.
Sehingga bencana alam menjadi bahaya yang selalu mengancam.
Polri bersama TNI selalu hadir di setiap penanganan bencana.
Sebagai bentuk representasi kehadiran negara, khususnya dalam keadaan sulit.
Selanjutnya, sejak 14 Juni 2022, kita memasuki tahapan pemilu 2024.
Sementara pemilu 2019 masih menyisakan permasalahan yang masih dapat kita rasakan sampai sekarang.
Yaitu adanya polarisasi memecah belah antar masyarakat atau anak bangsa.
Tentunya hal ini sangat berbahaya bagi keberagaman dan kemajuan bangsa Indonesia.
Oleh karena itu, polarisasi ini tidak boleh lagi terjadi pada pemilu, Pilpres.
Pileg, Pilkada serentak 2024 karena konflik sosial dan perpecahan.
Tentunya akan menjadi kemunduran bagi bangsa Indonesia.
Untuk mengantisipasi potensi polarisasi tersebut,
Rangkaian Hari Ulang Tahun Bhayangkara ke-76 Polri mengangkat tema persatuan dan kesatuan.
Serta menjaga dan mengawal keberagaman sebagai potensi untuk membangkitkan perekonomian masyarakat.
Dan mengembangkan potensi pemuda dan pemudi Indonesia yang akan memimpin Indonesia di masa depan.
Rangkaian Hari Bhayangkara juga mendorong upaya berbenah Polri sebagai institusi modern yang tidak anti kritik.
Melalui reformasi kultural dengan menyerap.

mengembangkan kepentingan dan keuntungan masyarakat
Hari Bhayangkara diselenggarakan dalam bentuk kegiatan olahraga, seni, dan kegiatan lainnya.
Dengan melibatkan TNI, rekan-rekan media, komunitas masyarakat,
Diharapkan dapat mengokohkan soliditas dan sinergitas dalam menghadapi tantangan ke depan.
Selanjutnya, kegiatan pengabdian masyarakat berupa bakti kesehatan diselenggarakan serentak di seluruh Indonesia.
Dan dipusatkan di Ibu Kota Nusantara.
Yang dihadiri 51 elemen yang terdiri dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Organisasi kemasyarakatan dan pemuda, serta elemen buruh.
Kegiatan ini dimaksudkan juga untuk mendorong dan mengglorifikasi kegiatan IKN.
Agar terus berlanjut yang ditandai dengan ikrar dan penandatanganan komitmen.
Dalam rangka mewujudkan pembangunan yang merata dari Jawa sentris menuju Indonesia sentris.
Selanjutnya, Festival Musik Bhayangkara melibatkan

Jalanan dilaksanakan untuk memberikan ruang kepada seniman.
Untuk menyampaikan kritik melalui seni sehingga mudah dipahami dan dimengerti.
Sekaligus juga untuk mendorong pertumbuhan ekonomi kreatif dan UMKM di seluruh Indonesia.
Selanjutnya, Polri juga menyelenggarakan lomba setapak perubahan.
Sebagai bagian dari reformasi kultural Polri yang diikuti 8.000 peserta lebih.
Melalui lomba ini, Polri membuka ruang mendapatkan banyak masukan dan kritik.
Serta mendengar aspirasi masyarakat dalam rangka memperbaiki dan mengevaluasi institusi Polri.
Serta berubah menjadi lebih baik.
Polri juga menyelenggarakan Hoegeng Awards untuk mencari sosok polisi teladan.
Dan membangkitkan semangat keteladanan Jenderal Hoegeng.
Alhamdulillah, di tengah kritik-kritik yang diberikan masyarakat,
Lebih dari 67.800 personel Polri telah diusulkan oleh masyarakat untuk masuk nominasi Hoegeng Award 2000.
Tentunya kegiatan ini juga merupakan bentuk apresiasi atas pengabdian yang telah diberikan oleh Jenderal Hoegeng.
Dan akan terus menjadi role model bagi kami, para generasi penerus Polri.
Kegiatan seni lainnya yaitu Festival Kesenian Gemilang Nusantara.
Berupa pegelaran pentas seni budaya yang menampilkan keberagaman Indonesia.
Di mana festival ini mewajibkan seluruh tim untuk memiliki anggota.
Dari berbagai suku bangsa yang berbeda. Festival ini diikuti ratusan pemuda dari seluruh Indonesia, sekaligus untuk membangun nilai-nilai kepemimpinan.
Memperkokoh nilai Bhinneka Tunggal Ika. Diharapkan sekembalinya ke daerah, para peserta dapat menjadi duta keberagaman yang menginspirasi seluruh pemuda-pemudi di Indonesia.
Mohon izin, Polri juga melaksanakan pagelaran wayang kulit bertema.
Semar Bangun Kayangan yang dihadiri 3.500 orang.
Untuk melestarikan nilai-nilai budaya.
Dengan filosofi bahwa seluruh elemen bangsa harus solid dan sinergi.
Untuk bersama-sama turut membangun negeri dalam menghadapi ancaman global dan ketidakpastian.
Pagelaran wayang ini juga disertai dengan pasar rakyat yang dihadiri oleh pedagang dan UMKM untuk membantu mendorong perekonomian kerakyatan.
Kegiatan untuk mengukuhkan keberagaman Indonesia dan nilai-nilai toleransi juga dilakukan melalui bakti sosial religi dan penyaluran bantuan sosial.
Serta puncaknya ditutup doa bersama lintas agama yang diikuti oleh 3.000 orang lebih dari perwakilan seluruh agama, TNI Polri, Kementerian Lembaga, DPR RI,
Organisasi keagamaan, BEM, organisasi kemasyarakatan dan pemuda, aktivis, serta seluruh lapisan masyarakat untuk bergandengan tangan merapatkan barisan.
Seraya memanjatkan syukur atas segala nikmat dan anugerah yang diberikan kepada bangsa Indonesia.
Dan kami juga.
Mendoakan Bapak Presiden Republik Indonesia, Kementerian Lembaga, TNI Polri, masyarakat, bangsa dan negara agar mampu melewati segala tantangan.
Kami menyadari bahwa ikhtiar dengan berbagai usaha lahiriah harus diiringi dengan ikhtiar batiniah melalui doa.
Sebagai bangsa berketuhanan yang Maha Esa, doa adalah kekuatan yang maha dahsyat untuk membangkitkan harapan dan optimisme.
Terakhir, upacara peringatan Hari Bhayangkara ke-76.
Dan pesta rakyat di tempat ini sebagai puncak acara yang melibatkan 1.800 tamu undangan dan 20.000 masyarakat.
Kita juga akan menyaksikan tarian kolosal, kolaborasi antara peserta Gemilang Nusantara dan Polri.
Sebagai wujud keberagaman dan sinergitas Polri bersama seluruh elemen bangsa Indonesia yang harus selalu kita jaga dan kita gelorakan.
Harapan kami, Hari Bhayangkara ke-76 dapat menjadi daya ungkit dan pemacu semangat.
Pengabdian terbaik untuk menjaga keberagaman, persatuan dan kesatuan bangsa Indonesia.
Serta mengawal dan mendukung seluruh kebijakan pemerintah untuk mewujudkan tujuan luhur bangsa Indonesia.
Kami menyadari bahwa Polri masih belum sempurna dalam melaksanakan tugas pengabdian kepada masyarakat, bangsa, dan negara.
Namun kami berjanji bahwa kami akan terus berbenah, senantiasa peka dan mendengarkan kritik, masukan, saran kepada Polri.
Meskipun pahit akan kami jadikan evaluasi.
Untuk mewujudkan transformasi menuju Polri yang presisi, agar Polri semakin dekat dan dicintai masyarakat.
Melalui peringatan Hari Bhayangkara ke-76, Polri berkomitmen memegang amanah dan harapan masyarakat.
Untuk melaksanakan tugas pokok dengan sebaik-baiknya dalam memelihara keamanan dan ketertiban masyarakat.
Menegakkan hukum, memberikan perlindungan, pengayoman, serta pelayanan kepada masyarakat.
Polri juga akan mendukung dan mengawal.
Seluruh kebijakan pemerintah dalam mewujudkan transformasi ekonomi menuju Indonesia Maju, menuju Indonesia Emas 2045.
Demikian sambutan kami.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa senantiasa memberikan petunjuk dan perlindungannya kepada kita semua.
Dalam memberikan pengabdian terbaik kepada masyarakat, bangsa, dan negara.
Sebagaimana pesan Bapak Presiden.
Polisi bukan sekedar profesi.
Tapi sebuah jalan untuk mengabdi.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita baru saja melihat upacara peringatan Hari Bhayangkara ke-76.
Di Akademi Kepolisian Republik Indonesia di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Dalam pidatonya, Presiden Jokowi mengingatkan agar seluruh anggota Polri bekerja secara teliti dan presisi.
Sehingga seluruh masyarakat merasakan keadilan dalam penanganan hukum.
Selain itu, Polri juga harus terus menjaga keamanan dan ketertiban masyarakat.
Agar mampu menghadapi segala tantangan.
Terutama dalam menghadapi pandemi, penyelenggaraan KTT G20 dan pemilu.
Itu tadi rangkaian acara peringatan Hari Bhayangkara ke-76.
Saya Lucia Saharwi pamit undur diri.